Aku harus cari cara supaya nggak jadi USG.
Kayaknya aku mau ke toilet deh.
Kok Raja malah mau anterin aku sih?
Terus gimana aku mau kabur?
Tante, tante ngapain sih tante masuk lagi?
Aku udah bilang tante keluar.
Kamu ini bener-bener gak tahu terima kasih ya.
Kamu gak lihat nih?
Kaki tante kepentok sakit banget.
Gara-gara tante harus sembunyiin.
Bantalan yang kamu buang ke bawah lemari itu.
Kamu pasti ketahuan.
Mau kaki tante kepentok.
Mau apa itu urusan tante.
Semua ini adalah akal-akalannya tante kan?
Ya udah, itu urusan tante.
Sekarang aku udah gak mau lagi ikutin apa kata tante.
Aku udah muak.
Dan satu hal lagi, Tante.
Jangan sok-sokan tante ini ngedeket-deketin aku terus ya.
Tante hanya ingin membantu.
Hanya itu saja.
Dan ini untuk yang terbaik buat kamu.
Aku minta sekarang tante keluar.
Anak kandung aku sifatnya jadi kasar seperti ini.
Pasti karena Citra.
Gak pernah memberikan kasih sayang yang tulus untuk Clara.
Orang hamil kan dilarang untuk makan nanas.
Kenapa aku makin curiga ya sama Clara?
Aku cerita ke Raja nggak ya soal tadi?
Nggak jadi, sayang.
Aku aja tadi nggak jadi ngambil.
Karena aku tadi lihat Clara.
Clara, kenapa lagi dia?
Iya, makanya aku bingung banget.
Sebenarnya ibu hamil itu dilarang banget untuk makan nanas.
Karena takutnya nanti akan terjadi sesuatu di kandungannya.
Yang lebih parah, dia bisa keguguran.
Bukannya aku nggak percaya ya.
Tapi aku curiga deh sama Clara.
Baju dia udah berdarah.
Dan sekarang dia lagi makan nanas.

Habis kerja keras, kecapean banget. Terus perutnya langsung kayak kelaparan gitu. Jadi
Makan deh. Enak sih. Maaf ya. Lain kali.
Kalau mau makan, masak sendiri, jangan punya orang.
Tante tuh keterlaluan tau gak? Tante tuh udah bikin selera makan aku hilang.
Udah, nanti Mama pesenin makanan yang lain buat kamu ya. Kamu jangan makan bekas orang.
Aku mau pergi.
Kamu serius kamu ngajakin aku?
Ya aku mau lah. Ya udah kalau gitu aku siap-siap.
Raja, kita mau ngapain ke rumah sakit? Emangnya ada yang sakit?
Aku ke sini mau nganter kamu untuk cek kandungan kamu.
Ya ampun, kenapa Raja minta aku ngecek kandungan aku ya?
Kalau sampai aku dicek, bakalan ketahuan dong sama Raja kalau aku ini bohong soal kehamilan aku.
Oh iya, ini juga semua ide Putri.
Karena dia mau kamu dan kandungan kamu itu baik-baik aja.
Aku harus cari cara supaya nggak jadi USG.
Raja, kayaknya aku mau ke toilet deh.
Yaudah, ayo. Aku temenin.
Kok Raja malah mau anterin aku sih?
Terus gimana aku mau kabur?
Iya, jangan lama-lama.
Aku harus telepon Tante Andi.
Tunggu sebentar ya.
Gak diangkat-angkat sih?
Tante Andis ini ke mana sih?
Tapi giliran dimintain bantuan malah nggak jawab telepon.
Aku nggak punya banyak waktu.
karena sebentar lagi aku harus ke kantor
Ada masalah apa lagi di kantor?
Saya juga ada urusan penting di sini.
Enggak, Raja, nggak apa-apa, kamu ke kantor aja dulu.
Yaudah, kamu tunggu ya.
Saya ke kantor sekarang.
Ada masalah di kantor.
Aku harus pergi.
Sebelum kamu pergi, kamu.
Kamu gak mau pamitan dulu sama anak kita?
Anak ini bukan anak aku.
Kalau nanti anak kamu lahir,
Aku akan sayangi dia kok.
Tapi sebagai keponakan istri aku.
Dan kamu harus ingat lagi.
Aku bukan suami kamu.
Dan aku bukan ayah biologis dari anak kamu.
Jadi kalau kamu minta aku perhatiin lebih,
Aku nggak bisa.
Dan tolong jangan bersikap seperti ini lagi.
Aku mohon.
Sekarang aku mau ke kantor.
Untung aja ada telepon dari kantor aja.
Jadi aku bisa selamat.
Tapi aku harus secepatnya cari akal.
Kalau aku harus USG lagi.
Jangan sampai rahasia aku ini terbongkar.
Kalau aku ini cuma pura-pura hamil.

putri akan selalu doain mama selalu papaku
makasih ya sayang

tapi mereka juga sudah berusaha
jadi mereka juga sudah berusaha

Aku
jadi mereka juga sudah berusaha
jadi mereka juga sudah berusaha
Lagi dong.

jadi mereka juga sudah berusaha
Kamu juga doa.
jadi mereka juga sudah berusaha
Mama.
jadi mereka juga sudah berusaha
jadi mereka juga sudah berusaha
jadi mereka juga sudah berusaha

Sayang.
Apa sih Roy?
jadi mereka sudah berusaha
jadi mereka sudah berusaha
Padahal aku sudah berusaha.
Misahin mereka.